Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno memanfaatkan masa tenang Pilpres 2019 dengan menunaikan ibadah umrah.
Ditemani istri Nur Asia Uno setelah umrah di Mekah, Sandi menyempatkan berziarah ke makam Rasul di Madinah.
Dilansir dari Detik, tim Sandi menyampaikan bahwa tidak ada agenda khusus di Tanah Suci.
Sandiaga hanya fokus beribadah dan ingin mengucap syukur setelah 8 bulan menjalankan sosialisasi ke banyak lokasi di Indonesia.
Melalui akun Instagramnya, Sandiaga Uno pun membagikan foto momen-momen dirinya bersama istri di Arab Saudi. Nur menuju boarding.